Kamu, Par. Ada apa?
Jadi kamu yang melakukannya?
Kang Nurdin malam-malam?
Lewat sini. Kang, mau ke mana, Kang?
Kang, kenapa bisa jadi begini, Kang?
Masuk.
Adalah orang yang sama. Mengapa bisa terjadi?
Pembunuhan. Memangnya kalian tidak ronda? Saya ronda berdua, Bu Lurah. Betul, Bu Lurah. Malahan Mas Yono tadi malam ikut.
Bersama kami, Bu Lurah. Kalau memang ikut ronda, kenapa bisa
Kampung kita ini aman-aman saja, Pak.
Tahu-tahu warga menemukan Mas Yono dalam keadaan terbujur, Pak, di pinggir jalan.
Lalu saya bawa ke sini, Bu.
Kalau begitu, kampung kita sudah mulai tidak aman.
Iya, Bu Lurah.
Bulan ini saja sudah terjadi 3 kali pembunuhan.
Kita tidak bisa tinggal diam.
Jangan nakal di sekolah ya. Iya.
ya udah kalau gitu kita berangkat sekolah dulu ya bu
Rajin ya belajar, ya. Iya.
iya kamu cepat pulang ya
Tadi malam terjadi pembunuhan lagi.
Pelan-pelan atuh Mas minumnya.
Emang siapa yang dibunuh?
Siono, teman akrabnya Mediang Sidiran.
Dan luka yang dialami Siono hampir sama dengan luka kematian yang dialami Sidiran.
mas punya hubungan
Hubungan dengan kematian mereka?
Hus, kamu jangan sembarangan kalau nuduh.
Kalau gitu aku berangkat dulu ya.
Mau ke tempatnya Mas Nurdin.
Ada urusan penting.
Sepertinya ada sesuatu yang dia rahasiakan dari aku.
Aku
aku berakhir sampai kawan kwilang
hai have power mengega bulan
yang bener yang jelas

ya kalau laurel
Jadi kamu yang melakukannya?
Maksud kamu aku melakukan apa?
Tadi malam Yono itu dibunuh.
Siapa yang bunuh, Par?
Ya kalau bukan kamu siapa lagi, Din?
Saya tidak tahu, Par.
Apakah saya melakukannya atau tidak.
Kalau gitu kita ini tanpa udah disadarin.
Udah dijadiin mesin pembunuh, Din.
Untuk kepentingan Nyai Guru.
Sampai warga tahu kita melakukan pembunuhan.
Nasib kita ini bakal sama sama Nyai Guru, Din.
Kita ini bisa dibakar hidup-hidup.
Jadi apa yang harus kita lakukan?
Pokoknya yang jelas kita ini mesti keluar dari permasalahan ini, Din.
Bagaimana caranya, Par?
Darah Nyi Guru itu sudah menitis ke tubuh kita.
Pokoknya aku tidak mau jadi pembunuh.
Kalian di mana sih?
Akhirnya semua terbuka juga.
Apa aku harus kehilangan anak dan istri yang aku kasihi?
Aku gak mau kehilangan mereka.
aku gak mau kehilangan mereka
Saya dan Pak Nurdin adalah murid dukun santet itu, Pak Ustadz.
Dan tanpa mereka sadari,
Mereka telah melakukan pembunuhan atas
Mereka berkepribadian ganda.
Dalam keadaan sadar, mereka berperilaku.
Manusia normal. Tapi kalau
Tubuhnya sedang dirasuki oleh roh iblis.
Apakah suami saya akan terus selamanya
Hantu si nenek santet itu, Pak Ustadz.
Perlu saya tekankan di sini.
Hantu nenek santet itu tidak ada.
Yang ada adalah.
Dan menyerupai tubuh nenek santet itu.
Jadi selama